Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Lumajang, Jawa Timur menjadi viral di media sosial.
Bukan karena prestasinya selama menjadi wakil rakyat, melainkan karena tidak hafal sila keempat Pancasila.
Video Ketua DPRD Lumajang Anang Ahmad Syaifuddin yang tidak hafal Pancasila menjadi perbincangan warganet.
Dalam video, Anang memimpin pembacaan Pancasila di hadapan puluhan mahasiswa yang menggelar unjuk rasa menolak kenaikan harga bahan bakar minyak di gedung DPRD Kabupaten Lumajang pada Rabu 7 September lalu.
Awalnya politikus Partai Kebangkitan Bangsa ini terlihat bersemangat dalam membaca Pancasila.
Namun saat membaca sila keempat, Anang keliru membacakannya.
Bahkan ketika diminta mengulang, Anang tetap tidak hafal.
Buntut dari video viral ini, Anang memutuskan mundur dari jabatannya sebagai Ketua DPRD Kabupaten Lumajang.
Ia mengaku pengunduran diri ini demi menjaga marwah DPRD Kabupaten Lumajang. Dan tidak ada intervensi dari siapa pun. Ini adalah bentuk kecintaan saya kepada Pancasila. Sehingga pengunduran diri.